Sepak bola tanah air membuka Good Morning episode hari ini.
Haringga Sirila, pendukung Persija Jakarta yang tewas dikeroyok Bobotoh.
Dimakamkan di tempat pemakaman umum Desa Kebulen, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat, Senin siang.
Mira masih tak percaya anak semata wayangnya kini telah tiada.
Saya sih pengen ditangkap yang gebukin anak saya.
Sampai anak saya babak belur, sampai pala pecah, badannya remek, diseret-seret.
Saya nggak terima, harus ditangkap, harus dihukum setimpal lagi.
Saat jenazah masih terbaring.
Di rumah duka, Mira mengatakan bahwa Haringga tak bercerita tentang niatannya.
Untuk menyaksikan laga tim kesayangannya, Persija.
Ia hanya meminta izin untuk mengunjungi temannya di Bandung.
Tak ada rasa curiga bagi Mira saat meninggalkan rumah.
Haringga pun tak nampak mengenakan atribut Persija.
Dalam unggahan di media sosialnya, Haringga merupakan supporter Persija alias The Jakmania.
Haringga kerap memberikan dukungan kepada
Macan Kemayoran di luar Jakarta.
Sayangnya, laga Persija pada Minggu sore di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Menjadi pertandingan terakhir yang ia saksikan.
Haringga bukan korban pertama.
Setahun sebelumnya, Rico Andrean Maulana menjadi korban kekerasan supporter di lokasi yang sama.
Naasnya, Riko yang merupakan bobotoh harus kehilangan nyawa.
Di tangan supporter Persib sendiri saat pertandingan Persib Bandung melawan Persija Jakarta.
Sabtu 22 Juli 2017.
Oleh keluarganya, Riko dikenal sebagai seorang supporter loyal Persib Bandung.
Berbagai pernak-pernik yang berhubungan dengan Persib sudah dikoleksi sejak kecil.
Setahun lebih berlalu, hingga saat ini belum ada kejelasan hukum terkait kasus yang merenggut nyawa Riko.
Keluarga menyayangkan kejadian yang menimpa Riko harus kembali terulang.
Hingga kembali jatuh korban.
Muncul rasa sakit hati lagi gitu, apalagi itu kan udah di-share ya videonya.
Itu yang ya Allah gitu ya.
Walaupun dia The Jak ya nggak harus sampai meninggal juga.
Ini kan cuma pertandingan gitu, cuma olahraga sampai yang harus melayang nyawanya gitu.
Terus yang apa? Yang bikin ininya juga apa? Kalau misal pun dia The Jack atau apa.
Ya udah suruh pulang aja lah, usir, nggak usah nonton atau gimana, nggak usah yang harus dia meninggal.
Haringga Sirla dan Rico Andrean Maulana merupakan dua dari sejumlah korban meninggal.
Akibat rivalitas suporter Persib Bandung dengan Persija Jakarta sepanjang sejarah pertemuan kedua tim.